PT Angkasa Pura II resmi mengoperasikan terminal baru di Bandara Adipati Amir, Pangkal Pinang, Bangka Belitung pada Rabu pagi.
Pembangunan terminal baru ini menelan dana 300 miliar rupiah dengan kapasitas 1,5 juta penumpang per tahun.
Terminal baru Bandara Depati Amir, Pangkal Pinang, Bangka Belitung mulai dioperasikan pada Rabu 11 Januari 2017.
Pembangunan terminal baru ini menelan dana 300 miliar rupiah.
Terminal baru dapat menampung kapasitas 1,5 juta penumpang per tahun.
Di mana bandara yang lama hanya bisa menampung sekitar 350 ribu penumpang.
Untuk penyelesaian di sisi darat, rencananya akan rampung 1 bulan ke depan.
Meliputi areal parkir, lokasi penurunan penumpang, keberangkatan penumpang, dan ruang VIP bandara.
Rencananya, terminal bandara akan diresmikan Februari.
Namun, sejak Rabu, seluruh aktivitas keberangkatan maupun kedatangan penumpang.
Sudah dialihkan sepenuhnya ke terminal baru.
70%, jadi kemungkinan ruang gerak dari masyarakat yang melakukan aktivitas.
Drop off di.
Terminal baru Bandara Depati Amir ini mengalami sedikit kendala.
Terminal baru Bandara Depati Amir memang belum sepenuhnya rampung.
Terpantau antrean di area parkir yang sempat menyebabkan kemacetan.